Anak yang dalam skuad Paskibraka, terutama untuk tim merah yang melaksanakan tugas pengibaran tersebut, yang katakanlah mempunyai peranan penting, menduduki posisi vital yang menjadi salah satu faktor suksesnya dari prosesi pengibaran pada pagi hari ini, salah satunya adalah sang pembawa baki Salma El Mutafakiha. Selamat pagi, Assalamualaikum Salma. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salma boleh majuan dikit ya? Senang sekali dong pasti.
Tapi mungkin bisa diceritakan sama teman-teman, gimana sih waktu tadi bertugas? Nggak nyangka ya Kak, maksudnya ya alhamdulillah bisa bertugas lancar dan tentu berkat dari dukungan dari banyak orang di belakang saya, dari PPI Boyolali, PPI Jawa Tengah, orang tua, teman-teman sekolah SMA Pradita Dirgantara, teman-teman Paskibraka 2019 dan juga pelatih Paskibraka dan juga pembina. Alhamdulillah bisa berjalan dengan lancar. Alhamdulillah. Salma, suaranya ini sedikit habis ya terdengar ya. Ini tampaknya hasil pelatihan yang juga mungkin melelahkan. Terbayar nggak hari ini kira-kira, Salma? Alhamdulillah Kak, alhamdulillah terbayar. Alhamdulillah. Oke. Mungkin kalau bisa dijelaskan, diceritakan sedikit.
Selama proses latihan ini Salma menjalani apa saja sih sampai bisa sukses menjalani prosesi upacara hari ini?
Selama latihan banyak ya Kak, tes fisik, latihan fisik, terus juga mental.
Semuanya pokoknya ya latihan setiap hari selama satu bulan.
Dan kedekatan dengan teman-teman juga menjadi salah satu faktor ya suksesnya upacara hari ini.
Salma, mungkin gimana sih sebenarnya bisa membangun koneksi hubungan antara teman-teman sampai bisa kuat gitu untuk melakukan tugas?
Kalau misalnya chemistry kan karena terbiasa ya.
Kami juga baru berkumpul tanggal 25 Juli, itu kami udah langsung melebur gitu, kenalan.
Dan dari situ sih terbiasa aja, terus ya terbangun chemistry-nya.
Salma, kira-kira kalau misalnya bisa mengucapkan terima kasih, mau terima kasih ke siapa saja?
Pertama-tama terima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan ridhonya kepada kami semua Paskibraka 2019.
Kemudian kepada orang tua saya, guru-guru saya, pelatih saya, pembina Paskibraka 2019.
Kemudian PPI Jawa Tengah, PPI Boyolali yang telah mendukung saya.
Dan juga teman-teman semuanya.
Bicara orang tua, Salma, sudah 1 bulan lebih ya tidak bertemu dengan bapak dan ibu.
Ini pasti kangen sekali.
Kalau misalnya bisa ketemu hari ini atau dalam waktu dekat, Salma mau ngomong apa?
Alhamdulillah Naomi udah bisa bertugas dengan lancar.
Terima kasih atas doanya dan dukungannya.
Salwa, kira-kira kalau misalnya mau mengucapkan sebuah kata semangat untuk adik-adik, teman-teman di luar sana.
Supaya bisa tetap semangat, kemudian juga gimana sih kan susah, lelah itu kan harus Salma lewatin.
Mungkin apa ya kata-kata atau moto pedoman supaya Salma tetap semangat selama ini?
Untuk teman-teman dan adik-adik di luar sana, jangan takut untuk mencoba.
Terus kalau misalnya udah merasa lelah, ingat tujuan awal kamu mengikuti itu apa.
Itu yang membuat kuat sih.
Kemudian jangan lupa kepada Allah.
Salma, terima kasih banyak.
Kita semuanya bangga Salma sudah sukses melaksanakan tugas.
Insya Allah menjadi, atau ini semoga menjadi sebuah inspirasi ya buat teman-teman, adik-adik semuanya yang ingin mengikuti jejak Salma menjadi pembawa baki.
Terima kasih, Kak.
Silakan kembali, monggo.
Silakan kembali ke teman-teman.
Salma El Mutafakiha dari SMA Pradita Dirgantara Boyolali, Jawa Tengah.
Sebagai pembawa baki dalam upacara pengibaran Sang Saka Merah Putih pada hari ini.
Tapi jangan beranjak dulu karena penurunan atau upacara penurunan Sang Saka Merah Putih masih akan dilaksanakan dalam parade senja di Istana Merdeka pada pukul 15 waktu Indonesia Barat nanti sore.
Sekalian kembali ke Anda dulu, Tiffany.
Baik, terima kasih.
Fani Imaniar melaporkan langsung dari dalam Wisma Negara Jakarta.